Kalau saya tidak memainkannya, bagaikan sayur tanpa garam.
Jadi menurut pengalaman saya, kehidupan saya ini selalu diisi dengan musik bambu.
Bambu telah lama melekat pada tradisi masyarakat Indonesia.
Tumbuhan yang mampu memurnikan air di sekitarnya ini melimpah di negara beriklim tropis.
Di Kabupaten Kepulauan Sangihe, Sulawesi Utara, tumbuh jenis bambu yang hampir sulit ditemukan di daerah lain.
Menyebutnya dengan nama bambu batik.
Disebut demikian karena bercak pada permukaan kulit bambu timbul secara alami dengan warna menyerupai torehan canting pada kain batik.
Bambu batik di Pulau Utara Indonesia ini dimanfaatkan oleh sebagian warga sebagai bahan baku pembuatan perabotan rumah tangga.
Desa Bowongkulu, Kecamatan Tabukan.
Utara Kabupaten Kepulauan Sangihe dikenal sebagai pusat kerajinan bambu batik.
Ya, torang mo ambe depe yang masih muda itu.
Potong dulu baru mau rendam di air, kasih lama sampai 1 minggu baru torang tanam no.
Tanam baru torang tiap hari mo siram deng air supaya dia cepat bertumbuh.
Akarnya tumbuh berapa lama?
Dia sekitar 3 minggu.
So bakar dia.
Pada usia 5 bulan, tanaman ini mulai dipenuhi corak.
Bambu yang berusia 1 tahun adalah bahan baku kerajinan terbaik.
Ada sejumlah pantangan yang diakini warga akan mempengaruhi kualitas bambu saat dipanen.
Tantangannya mau potong bulu nggak boleh mau ludah di tangan karena.
DP apa kekuatan buluh nggak terlalu kuat karena banyak DP lubang-lubang.
Baru kemudian depe bulu tidak terlalu rawat bagus kalau banyak depe lobang, banyak depe gai di dalam.
Karena hari banyak apa hari Rabu nggak boleh lagi.
Tradisi orang tua.
Kalau bulan purnama tidak boleh.
Karena banyak DP hama di dalam.
Bambu dengan corak yang banyak adalah bambu yang paling diminati.
Semakin banyak corak pada bambu, semakin tinggi pula harga jualnya.
Kalau dari torang dari bapotong itu lama depe proses.
Dari torang mau potong baru mau tahan sampai 3 minggu.
Baru habis potong itu 3 minggu baru torang mo ulang potong depe daong.
Selama 1 minggu lah.
Baru torang angka no, baru ulang jemur.
Baru jemur torang beking kursi.
Satu set meja dan kursi bambu batik buatan para pengrajin di desa ini.
Dijual dengan harga 1 hingga 3 juta rupiah.
Tergantung ukuran, tingkat kerumitan, dan keunikan corak bambu.
Proses pembuatannya pun memerlukan waktu lama.
Sebuah kursi bambu mampu diselesaikan oleh pengrajin dalam waktu 3 hari.
Dalam sebulan, rata rata pengrajin bisa memproduksi dua set kursi dan meja bambu.
Dengan penghasilan Rp4 juta.
Menunggu sampai kering.
Kalau cuaca hujan agak terlambat sampai kering.
Baru di sini kan pengrajin cukup banyak.
Jadi kadang-kadang bahan baku macam bambu batik ini agak mengurang.
Jadi tinggal keluar dari daerah ini mencari bambu.
Baru proses penebangan kadang-kadang menunggu 2 tahun, 2 tahun ke atas.
Itulah kendala sampai kadang-kadang kurang memenuhi target pesanan.
Kerajinan bambu batik buatan para pengrajin di Desa Bowongkulu telah melanglang buana.
Ke berbagai wilayah di Sulawesi Utara.
Di antaranya Kepulauan Sangihe, Manado, dan Palu.
Keunikan bambu batik menjadi daya tarik tersendiri bagi para penggunanya.
Dari 300 keluarga yang menghuni Desa Bowongkulu, sekitar 30 orang di antaranya masih setia.
Menjalani profesi sebagai pengrajin bambu batik.
Bukan sekedar berbisnis, mereka turut andil dalam melestarikan keberadaan bambu ini.

Mm-hmm.
Kreativitas itu sejatinya tanpa batas.
Itulah yang membuat Agustinus Sasundu.
Mendedikasikan dirinya sebagai pembuat alat musik bambu.
Hampir setengah abad, pria paruh baya warga desa Likuang.
Kecamatan Tabukan Utara, Kabupaten Kepulauan Sangihe, Sulawesi Utara ini.
Membuat alat musik bambu.
Alat musik bambu yang dibuatnya berbahan baku bambu tutul atau bambu batik.
Ia piawai mengolah bambu jenis ini menjadi alat musik tradisional khas Sangihe.
Dia dulu orang Sangir bikin musik bambu pakai bambu lemang yang.
Itu pertama alasannya kan ruasnya panjang.
Karena dia tidak dikasih lengkung sampai ini.
Dia untuk lubangnya nyambung-nyambung cabangnya gampang.
Kemudian diganti dengan bambu batik karena dari segi penampilannya.
Batik kan menarik, sehingga orang senang melihat itu.
Jadi kami upayakan kami membuat alat dari bambu tutul itu sendiri.
Alat musik bambu telah lama dimainkan oleh penduduk Sangihe.
Belum diketahui secara pasti sejak kapan alat musik ini muncul di daratan Sangihe.
Namun dalam perkembangannya, musik bambu menjadi hiburan tersendiri bagi warga di Kepulauan Sangihe.
Memang kalau untuk memastikan kapan awal mula musik bambu itu.
Itu tidak ada satupun bisa memastikan.
Tetapi kalau mau dibilang musik bambunya itu sudah tua.
Memang musik itu sudah lama di kehidupan orang-orang Sangihe.
Karena memang sudah sejak lama itu memang sudah ada.
Tetapi mungkin agak berbeda dengan.
Alat musik bambu memiliki beragam jenis.
Di antaranya berfungsi sebagai melodi dan pengiring.
Untuk menghasilkan bunyi yang tepat, Agustinus hanya perlu mengukur besar dan banyaknya lengkungan.
Dari setiap jenis alat musik.
Semakin pendek semakin tinggi.
Ini makin besar, ini adalah tabung resonansi untuk memperbesar volume suara ya.
Inilah tabung resonansi ini.
Makin lama makin besar, otomatis dia kayak corong begitu.
Ditiup makin membesar suaranya. Ya.
Jadi dia makin panjang putarannya, makin rendah suaranya.
Tapi makin gesit warna suaranya begitu.
Hal penting yang harus diperhatikan dalam membuat alat musik bambu adalah pemilihan nada.
Kepekaan terhadap setiap jenis alat musik bambu menjadi hal yang wajib bagi setiap pembuatnya.
Bass adalah salah satu pengiring bernada rendah dalam musik bambu.
Dengan diameter corong 70 cm, sebuah bas bisa mencapai bobot 10 kg.
Bass ini berfungsi sebagai fondasi akor, artinya sangat menentukan suasana.
Akor dari itu sendiri.
Jadi kalau bass perlu nafas yang kuat, yang besar, sehingga.

Misalnya ini, kalau kita tiup pelan, nah, harus perlu pengaturan nafas.
Jadi semua nafas harus diberikan ke bibir, bibir nanti serahkan ke alat begitu.
Keahlian Agustinus membuat alat musik bambu didapat secara turun-temurun dari keluarganya.
Baginya, seorang pembuat alat musik bambu.
Harus mampu memainkan semua jenis alat dalam musik bambu.
Proses pembuatan alat musik bambu berukuran kecil memerlukan waktu 2 hari.
Sementara untuk ukuran besar, waktu yang diperlukan untuk membuatnya bisa mencapai.

Karena keunikan dan kerumitan dalam membuatnya.
Satu set alat musik bambu berisi 40 jenis bernilai jual
30 juta rupiah.
Agustinus Sasundu adalah satu dari sekian banyak pembuat alat musik bambu di Sangihe.
Lebih dari sekadar hobi.
Baginya, dengan membuat alat musik bambu, ia turut andil melestarikan kebudayaan.
Kepiawaiannya membuat dan memainkan alat musik bambu, ia dinobatkan sebagai penerima anugerah kebudayaan.
Maestro Seni dan Tradisi dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.

Musik bambu. Kehadiran kelompok-kelompok musik bambu mampu menjaga eksistensi alat musik ini.
didirikan sejak tahun seribu sembilan ratus enam puluh tiga
Kelompok ini memiliki 70 orang anggota aktif.
Dengan usia 10 hingga 67 tahun.
Mereka memainkan musik bambu.
Sesuai dengan jenis alat yang mereka kuasai.
Musik bambu kalau di Sangihe ini universal.
Karena dia dari generasi ke generasi itu dia sudah ada.
Yang kami di sini khawatirkan.
Apalagi di kota Tahuna.
Untuk kelas kabupaten ini kan kotanya ada di Tahu.
Kalau kita tidak regenerasi.
Musik bambu bisa larut dengan budaya lain.
Budaya barat, apalagi.
Internet udah sampai di sini.
Ternyata ada yang juga suka.
Musik bambu menghasilkan nada diatonis.
Melodinya didapat dari bunyi suling dan trompet.
Sementara corno menjadi pengiring nada tinggi.
Tengah, dan rendah.
Nada rendah lain dihasilkan dari bunyi bass.
Memang tingkat kesulitan memainkan hampir sama semua.
Tapi perlu stamina itu trompet. Kemudian kedua bass.
Tapi kalau perlu skill selain trompet, trombon.
Dengan bahas itu.
Harus tambah skill, semua skill.
Cuman memang untuk energi itu trompet perlu energi.
Sejarah mencatat, alat musik bambu dimainkan dalam misi penyebaran agama Kristen di gereja-gereja.
Namun kini, alat musik bambu bisa dinikmati oleh semua kalangan masyarakat.
Karena unik dan saya ingin melestarikan alat musik bambu ini.
Cara meniupnya dan pernafasan, baru ketepatan nada.
Lagu-lagu yang dimainkan dalam musik bambu bukan hanya gospel.
Hampir semua genre musik bisa dimainkan.
Metode latihan yang diterapkan pun beragam.

ketika musik bambu sudah terlalu mudah musik bambu akan terlalu mudah
Kemudian tergantung lagu itu.
Nanti saya lihat kalau lagu itu ingin tampil formal.
Untuk penyajiannya harus rapi, mulus.
Ya, kita latihan pakai par.
Tapi kalau kita hanya menghibur sambil yang penting lagunya rapi.
Kita ajar langsung itu tidak lama.
Sejam 2 jam selesai.
Yang penting lagunya itu diakrab dengan peniup.
Tapi kalau lagu baru sama sekali tidak pernah mereka dengar.
Itu kita harus pakai par.
Untuk menghasilkan nada yang harmonis.
Kekompakan menjadi hal utama para pemain musik bambu.
Teknik pernafasan menjadi hal penting dalam meniup alat musik bambu.
Tentu yang punya bakat itu lebih cepat belajar.
Apalagi sudah tahu main alat musik.
Misalnya gitar, ukulele atau keyboard.
Itu lebih cepat anunya feelingnya untuk menangkap.
Jadi yang diperlukan yang bersangkutan tinggal menyelesaikan bagaimana membunyikan alat bambu ini. Nah, itu.
Itu agak memerlukan apa?
Mudah, tapi memerlukan latihan-latihan sendiri.
Karena cara tiupnya berbeda dengan misalnya tiup asap.
Atau tiup membisik.
Kita tinggal kasih teknik-teknik itu.
Musik bambu bukan hanya mempersoalkan rasa.
Namun, bagi sejumlah pemain,
Alat musik bambu telah menjadi bagian dalam hidupnya.
Kalau saya tidak memainkannya.
Bagikan sayur tanpa garam.
Jadi menurut pengalaman saya.
Kehidupan saya ini selalu diisi dengan.
Banyak cara dilakukan untuk menjaga eksistensi musik bambu.
Kali ini, sebuah perlombaan musik bambu.
Digelar di Kelurahan Ake Simbeka.
Kecamatan Siau Timur, Kabupaten Kepulauan Siau, Tagulandang Biaro.
Lagu-lagu yang dimainkan oleh setiap kelompok.
Menjadi hiburan tersendiri bagi para penonton.
Menurut saya musik bambu itu sangat unik.
Terus yang bermain musik bambu.
Kebanyakan orang-orang sudah dewasa, orang-orang tua.
Jadi bagaimana mereka itu bisa bermain dengan piawai.
Harmonisasinya itu sangat indah.
Ya, menurut saya seperti itu.
Menariknya musik bambu itu.
Karena musik bambu itu jarang ditemui di daerah lain.
Dan musik bambu adalah ciri khas musik yang ada di Sangihe.
Dan menarik bagi saya adalah musik bambu itu sangat menghibur.
Karena enak didengar.
Seni budaya itu perlu dikembangkan.
Sehingga anak cucu di kemudian hari.
Bisa menyaksikan bahwa orang Siau, orang Sangir.
Mampu menciptakan musik bambu tradisional.
Perkembangan musik bambu patut diacungi jempol.
Alat musik ini kini mampu menarik minat penikmatnya.
Dengan sajian lagu-lagu populer.
ketika musik bambu sudah dikembangkan
kemudian anak anak muda akan menikmati
Kalau kemarin musik bambu kan hanya dari segi bentuknya.
Sangat memprihatinkan, hanya lurus-lurus saja biasa.
Katakanlah kurang menarik bagi masyarakat umum.
Ketika modernisasi pembuatan alat sudah dikembangkan.
Banyak anak-anak muda yang suka menikmati alat itu.
Kemudian dari sisi lagu.
Lagu harus disesuaikan dengan zamannya.
Begitu lagu-lagu pop pasti anak-anak muda kan ikut sama-sama.
Menikmati musik bambu seperti itu.
Dalam permainan alat musik bambu.
Setiap kelompok memainkan satu tumpukan.
Satu tumpuk bisa terdiri dari 2 hingga 3 lagu.
Tak peduli berapa lama mereka memainkannya.
Yang jelas, musik bambu mampu menjaga persaudaraan antar warga.
Karena dengan musik bambu ini, bertepatan di musik bambu ini.
Tidak pernah dimiliki oleh daerah lain.
Sehingga kita perlu lestarikan.
Karena luar biasa saya kira fungsinya itu tadi.
Hubungan antara umat beragama sangat sangat kental itu.
Kemudian kenakalan remaja itu pasti berkurang.
Karena mereka latihan dengan musik bambu setiap saat. Ya, di
Kenakalan remaja itu berkurang.
Malam semakin larut.
Suara nyaring alat musik bambu terus dimainkan.
Bagi masyarakat setempat.
Tak ada kata bosan mendengar alunan musik bambu.
masih sudah gini gini
Tak hanya sebagai hiburan semata.
Musik bambu adalah tradisi yang sejatinya patut dijaga.